Sementara itu, kegagalan timnas mengamankan tiket ke semifinal Piala AFF juga memicu tagar dan meme lucu di media sosial.
Termasuk desakan agar Ketua Umum PSSI Edi Rahmayadi untuk mundur dari jabatannya.
Sejak kekalahan Indonesia di laga pertama melawan Singapura sudah muncul hashtag kosongkan GBK sebagai wujud kekecewaan warganet.
Dan kali ini usai dipastikan tersingkir dari Piala AFF, desakan agar Ketua Umum PSSI Edy Rahmayadi untuk mundur kembali digaungkan warganet melalui tagar Edi Out.
Desakan ini muncul karena sang ketua dianggap gagal memimpin Federasi Sepak Bola Indonesia sebab juga merangkap jabatan sebagai gubernur.
Bersamaan dengan tagar Edi out, juga ramai bermunculan meme yang menyindir sang ketua umum.